Dari salah satu sesi debat terkait visi dan strategi pemanfaatan teknologi.
Dalam pelayanan publik, Capres petahana Joko Widodo membawa nama Dilan ke pentas debat.
Sedangkan Prabowo menekankan pentingnya single identity card.
Diperlukan pemerintahan Dilan, digital melayani.
Karena yang namanya pelayanan bukan hanya melayani, tapi kecepatan itu sangat diperlukan.
Tidak perlu banyak-banyak lembaga kita ini.
Di dalam pemerintahan 4,5 tahun ini telah kita bubarkan 23 lembaga yang ada.
Agar lebih ramping, lembaga lebih ramping, lebih lincah, gampang memutuskan, dan tidak berbelit-belit.
Kita harus mempunyai mungkin single identity card.
Nggak usah terlalu banyak kartu, satu kartu cukup untuk melaksanakan fungsi-fungsi yang besar.
Kita boleh punya informatika.
Boleh punya sistem yang hebat, boleh punya kartu banyak sekali.
Indah, seolah-olah modern, seolah-olah efisien, seolah-olah cepat.
Untuk apa cepat?
Kau tetap cepatnya adalah kekayaan kita mengalir ke luar negeri.
Saya lebih baik pakai teknologi lama, tapi kekayaan Indonesia tidak keluar dari Indonesia.